Pak, alhamdulillah kantor cabang udah beres semuanya.
Kemarin saya udah mulai ngantor.
Alhamdulillah kalau begitu, Bu Yoyo.
Waduh, itu saya nggak tahu, Pak.
Nanti saya tanyain cucu dulu ya, Pak.
Yoyo harus segera meng-hire orang yang bisa menggunakan komputer.
Karena kantor harus punya komputer, Bu Yoyo.
Untuk menyimpan semua data-data dan file surat menyurat.
Sekarang saya kembali lagi ke.
Wah gawat eh. Harusnya kita jangan ninggalin ring satu, Dun.
Cepat lapor komandan.
Mak masih khawatir.
Mak mau ngingetin aja.
Kalau ada orang yang nanya.
Jangan sampai keceplosan nyebut nyebut nama bu guru.
Tahu sendiri kan?
Bapak-bapaknya lebih parah daripada ibu-ibunya.
Bilang aja ini soal masak buat Koswara.
Kasian juga.
Akum nantinya.
Mak sih bukannya memihak.
Tapi memang gak ada apa-apa antara ibu guru dan Akum.
Syukurlah kalau begitu.
Mak buru-buru, engkom di rumah sakit.
Emak mau jenguk.
Mak pamit ya.
Salam buat Engkom ya, Mak.
Nhé.

bucket masa itu
Ngantor.
nah dia kayak assessment seperti itu
Cucu bisa komputer nggak?
Waduh, itu saya nggak tahu, Pak. Nanti saya tanyain cucu dulu ya, Pak.
Yoyo harus segera meng-hire orang yang bisa menggunakan komputer.
Karena kantor harus punya komputer, Bu Yoyo.
Untuk menyimpan semua data-data dan file surat menyurat.
Waalaikumsalam. Mak. Kabar, Cu?
Kamu gak kerja?
Tapi cucu teh udah izin sama Ciyoyo minta masuk siang.

apa lagi yang kamu perlu tahu

Cucu mau tanya soal.

Lagi yang kamu perlu tahu.
Barnas itu bapak yang gak bertanggung jawab.
Ngapain dipikir?
Pikirin.
Yang ada kerjaan kamu yang terganggu.
Kok emak teh ngomongnya kayak begitu?
Mak kan pernah bilang sama kamu.
Kamu itu hitungannya masih cucu emak.
Kalau Barnas itu anak sepupu emak. Emak nggak mau kamu ditipu sama Barnas.
Barnas itu hidupnya cuma.
Cari keuntungan dari orang lain.
Nggak peduli itu siapa.
Mak, tapi papa teh sekarang lagi sakit-sakitan.
Cu, jangan percaya.
Kalau memang dia sakit-sakitan.
Gak mungkin deh nengokin kamu terus ke sini.
Kamu masih kecil, Cu.
Masih bau kencur.
Barnas itu lebih licin dari belut.
Jangan terpengaruh omongannya.
Mimin pesta besar besaran ya?
Katanya teh mau ngadain organ tunggal.
Terus mau ngundang penyanyi top.
Undangannya aja ada 500.
Tamu yang datang teh bisa sekitar 1.000 orang.
Emang Badrun itu orang kaya, Cuk?
Mimin teh kan anaknya Mang Badrun satu-satunya.
Jadi ya ada atau nggak ada pasti tetap aja diada-adain.
Rumah Kang Koswara aja mau dihias supaya jadi rumahnya pengantin pria.
Buat Kang Encuy.

Lapor komandan, Pak Ustadz RW menghilang.

Bagus cuy. Ini mah rumahnya teh bagus pisan. Iya deh, karena dijual ke emak aja wasain teh ngasih.
Harga segitu. Coba kalau dijual sama orang lain, pasti harganya teh mahal. Bos Brai, kamarnya aja.
Ada dua. Nanti teh kalau sudah nikah enak tinggal di sini. Ya pengennya mah tinggal di rumah sendiri.
Cuy. Iya cuy, namanya juga udah berkeluarga. Iya. Pak Ustadz teh gak punya anak lagi. Maeros juga gak.
Punya cucu lagi. Ngapain atuh beli rumah lagi, Bos Brai? Tapi ini udah sekalian perabot.
Iya, Bos Brai, makanya Cu bilang ini teh sangat murah pisan. Perabotannya teh lengkap.
Bagus kan halamannya aja luas, Bos Bray. Iya, cuy. Duduk dulu, Bos Bray. Oh, iya. Dede cantik. Silakan. Iya.
Nanti bilang ke emaknya. Ya. Semoga aja jodoh cuy ya. Amin, pasti emak teh suka. Semoga.